Rekamannya ada di HP lama gue.
Jadi gue harus cari dulu.
Bisa nggak kamu dapetin handphone itu?
Mungkin ini enggak.
Gak terlalu penting buat kamu.
Tapi bukti ini.
Akan sangat penting buat orang lain.
Kamu bisa jadi saksi kunci.
Untuk kasus pembunuhan ini.
dia ketemu ke al
Al mendekati Andin.
Bahkan menikahi Andin.
Karena pada saat itu.
Aldebaran menaruh dendam.
Alasan Al menikahi Andin sebenarnya untuk balas dendam.
Karena pada saat itu Al taunya.
Kalau Andinlah yang sudah membunuh Roy.
Ada masa di mana Andin sempat.
Sempet akhirnya tahu kalau.
Al selama ini menikahi Andin.
Karena alasan balas dendam.
Dan mereka sempat.
Tapi akhirnya mereka.
Nggak jadi berpisah.
Karena mereka saling mencintai.
Akhirnya Al memutuskan untuk percaya.
Kalau bukan Andin lah yang melakukan pembunuhan terhadap Roy.
Dan mereka akhirnya sama-sama.
Berusaha untuk mencari siapa pembunuhnya.
Kalau memang bukan Andin pelakunya.
Jadi sekarang maksud lo.
Kak Al sama Mbak Andin itu.
Benar-benar saling mencintai.
Saya rasa juga seperti itu.
tentu sama aja
kalau mereka berdua

Ternyata perhatiannya ke gue.
Cuma karena gue adiknya Kak Angga.
Tujuan lo sekarang apa?
Balikan sama Mbak Andin.
Yang sudah terjadi ya terjadi.
Kita nggak bisa muter waktu.
Andin sekarang sudah mencintai Aldebaran.
Ya, kurang lebih seperti itu ceritanya.
Saya pengen tahu.
Kamu kemarin sempat ngomong kan.
Kalau pada saat kejadian pembunuhan itu.
Kamu ada ketemu dengan Ibu Sarah.
Kalau boleh saya tahu, kamu ketemu di mana?
ketemu dengan ibu sarah
Bye.
ketemu dengan ibu sarah
ketemu dengan ibu sarah
ketemu dengan ibu sarah
ketemu dengan ibu sarah
ketemu dengan ibu sarah

Nanti kita fotonya satu atau dua pose aja.
Yang penting kita udah lakuin apa yang papa minta.
Terus nanti setelah papa udah balik.
Baru kita bisa bicara sama.
Nah, ini dia calon pengantinnya udah pada dateng.
Kok mama saya ada di sini?
Saya nggak tahu, Ren.
Kalian kaget ya Mama ada di sini?
Tadi Pak Nikolas itu ngabarin.
Minta mama untuk datang ke sini.
Supaya memastikan acara pre-wedding kalian ini berjalan dengan lancar.
Eh, ayo cepet kalian pilih bajunya.
Biar ganteng, biar cantik.
Biar cakep tuh kayak gitu fotonya tuh.
Tuh, dipilih bajunya. Ayo.
Iya, ada yang bisa dibantu, Bu?
Di rumah sakit ini ada pasien atas nama Pak Sumarno.
Sebentar ya Bu, saya cek dulu.
Pasien atas nama Pak Sumarno dirawat di sini.
Ternyata nggak sesulit itu untuk nemuin Sumarno.
Meskipun Aldebaran udah.
masih ada yang bisa dibantu
Ya udah.
Saya mau jenguk.
Saya ini keluarganya.
Saya mau ke sana.
Di mana ruangannya ya?
Di ruang rawat 202, Bu.
Ibu bisa naik lift dari lorong sebelah kanan ya, Bu.
Ternyata semudah ini ya.
Buat menemukan tempat kamu menyembunyikan Sumarno.
Saya udah feeling kalau kamu pasti pindahin Sumarno ke Jakarta Hospital.
Kamu lihat aja, Al.
Gak akan ada yang bisa memenjarakan saya.
Ya karena gue tahu.
Bukan Bu Sarah pelakunya.
Kamu tahu dari mana?
Jadi waktu hari pembunuhan Roy.
Roy.
Gue ke rumah Bu Sarah.
Gue sampai sana jam 5 sore.
Dan kalau gue nggak salah ya.
Menurut keterangan berita itu kan.
Pembunuhan Roy terjadi sekitar jam 5 sore.
Dan jelas-jelas yang bukain gue pintu.
Itu Bu Sarah.
Jadi jam segitu dia lagi ada di rumahnya.
Orang jelas-jelas dia ada di rumahnya.
Jadi nggak mungkin kalau dia itu pelakunya.
Eh, tapi bentar.
Ya kalau kamu ke rumah Bu Sarah berarti kamu.
Kamu kenal dengan Bu Sarah?
Kalau masalah itu mungkin nggak usah dibahas kali ya.
Tapi intinya sekarang.
Jangan sampai polisi.
Nangkep pelaku yang bukan sebenarnya.
Jangan sampai salah tangkap lagi.
Ya, tapi masalahnya kita nggak punya bukti.
Bisa.
Ketemu sama Elsa?
Elsa lagi pergi sama temennya.
Kok saya nggak pernah ngeliat kamu ya?
Aku temennya Elsa.
Gue punya bukti.
Gue ngerekam seluruh percakapan gue dan Bu Sarah.
Pada saat gue datang ke rumahnya.
Kamu punya rekaman?
Saat kamu datang ke rumahnya Bu Sarah jam 5 sore itu.
Tapi rekamannya ada di HP lama gue.
Jadi gue harus cari dulu.
Bisa nggak kamu dapetin handphone itu?
Mungkin ini nggak terlalu penting buat kamu.
Tapi bukti ini.
Kamu bisa jadi saksi kunci untuk kasus pembunuhan ini.
Ya gue gak janji.
Tapi gue akan cari.
Lo juga jangan berharap banyak dulu.
Kamu mau usaha untuk cari.
Saya akan sangat berterima kasih.
Gue kayaknya udah harus cabut deh.
Nggak usah, nggak usah.
Gak apa-apa, biar saya aja.
Terima kasih buat waktunya.
Oke kalau gitu.